Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo meminta publik bersabar menunggu
Nama bakal calon wakil presiden pendampingnya di Pilpres 2024 mendatang. Ganjar mengklaim
Figur bacawa pres tersebut akan terlebih dahulu dibahas oleh partai-partai pendukungnya. Tentu tidak.
Bisa dipungkiri partai-partai juga punya kandidat. Biarkan mereka menyampaikan, nanti akan berembuk dan.
Bu Mega sudah menyampaikan kumpul dulu, kita bicara dulu, solid dulu, setelah itu capresnya.
Akan kita dudukkan untuk bicara siapa calon yang paling pas. Jadi sabar sedikit.
Tak hanya itu, Ganjar juga mengatakan siap menerima bakal calon wakilnya sesuai pilihan.
Dari keputusan partai politiknya. Ia memastikan menghormati seluruh keputusan yang diambil. Ganjar.
Pun melempar kode meski nama cawapres masih terus dijajaki oleh partai. Ia menyebut

Akan mendeklarasikan dukungan kepada dirinya dalam waktu 2 hari ke depan.
Bakal calon presiden yang diusung Partai Koalisi Perubahan Anies Baswedan Kamis siang menemui
Presiden ke-6 RI sekaligus Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat, Susilo Bambang Yudhoyono.
Di Pacitan, Jawa Timur. Sementara pihak Partai Demokrat yang juga tergabung
Dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan atau KPP bersama Nasdem dan PKS masih enggan.
Memberikan bocoran terkait isi pertemuan yang berlangsung secara tertutup itu.

Ditemui oleh Pak SBY ya, dan Mas AHY. Mas Anies.
Oke ya. Jadi kita tunggu aja hasil pertemuannya. Semoga ada kejutan.
Anies selaku calon presiden dari Koalisi Perubahan dikabarkan akan mengumumkan bakal calon wakilnya pada minggu ini atau paling lambat pekan depan.
Namun belum jelas siapa sosok yang akan dipilih. Tim.